Nama Wali Kota Solo, Gibran Rakabuming Raka, semakin santer diberitakan masuk bursa calon gubernur DKI Jakarta 2017.
Yang terbaru, Ketua DPP PDI Perjuangan Eriko Sotarduga mengklaim suara kader PDIP kini mengerucut pada dua nama.
Gibran Rakabumi dan Tri Rismaharini untuk maju pada pemilihan Gubernur DKI Jakarta.
Ini suara yang ada di tingkatan partai ya, partai ya. Artinya internal partai yang kurang lebih 45 ribu kader itu yang saya dengar.
Nanti bisa ditanyakan apakah ada perkembangan itu silakan.
Tapi kalau suara masyarakat, kami memang masih harus melihat menyebar ini kepada seluruh masyarakat.
Apakah betul seperti itu? Hanya dua ini, seperti itu yang mengemuka di antara kader kami tentunya.
Sebelumnya Gibran juga menyatakan mendapat pesan khusus dari Ketua Umum PDIP.
Megawati, Puan Maharani dan Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Agar maju pada pemilihan gubernur ketika bertemu dengan ketiga tokoh tersebut.
Direktur Eksekutif Lingkar Madani Ray Rangkuti memandang ganjil dukungan bagi Gibran dari elit-elit partai dalam beberapa waktu belakangan.
Ia menduga ini merupakan bagian dari strategi politik untuk mengikat Jokowi.
Karena PDI Perjuangan juga masih membutuhkan mereka.
Sementara Pak Jokowi kelihatan punya calon tersendiri.
Di apa namanya itu disetujui atau ditetapkan oleh PDI Perjuangan kan kira-kira gitu.
Dengan cara begini, PDI mau mengatakan.
Pak Jokowi, kalau Anda punya kader yang lain, calon yang lain yang berbeda dengan kita.
Nasib anakmu atau menantumu belum tentu juga loh.
Ya kan, kita akan support, kira-kira gitu loh.
Pemilihan Gubernur DKI Jakarta akan menjadi bagian dari Pilkada serentak pada 27 November 2020.
Reza Ramadan, Robi Bahtiar, Jakarta.